Pedasnya cabai rawit justru dirasakan manis oleh para petani cabai rawit di Desa Pucuk,
Kecamatan Dawar Blandong, Mojokerto, Jawa Timur.
Harga yang semakin melambung tinggi hingga lebih dari Rp100.000 per kilogramnya.
Justru membawa berkah bagi mereka.
Para petani cabai meraih keuntungan berkali-kali lipat dari hasil panennya.
Yang membuat mereka kaya mendadak.
Walhasil, beberapa petani cabai pun membeli sepeda motor Matic Premium.
Dengan harga lebih dari 30 juta rupiah.
Meski memiliki uang lebih, di antara mereka tak berkeinginan membeli mobil.
Karena belum bisa menyetir dan tak memiliki garasi. Yang paling mahal itu. Yang paling mahal.
Sementara itu, hasil keuntungan lain akan digunakan untuk merenovasi rumah. 300 juta ya.
Dan modal biaya tanam cabai selanjutnya.
Kilo. Itu dari awal.
Iya, terus sekarang turun menjadi 170 kilo.
Sudah mendapatkan uang sampai berapa ini, Bu, berapa juta?
kemungkinan sudah seratus
seratus an juta ya
Seratusan juta ya? 100 juta. Masih ya dibelikan sepeda motor ini sama masih ditabung.
Kalau sepeda motor ini?
Rencana sih untuk perbaikan rumah.
Dibanding tahun-tahun sebelumnya, keuntungan hasil panen tahun ini adalah yang terbaik.
Hingga kini pun para petani cabai rawit.
Di Desa Pucuk masih terus melakukan panen.
Sutomora Harjo, Mojokerto, Jawa Timur.